Inilah gelanggang olahraga Rorotan, Cilincing, Jakarta Utara.
Yang namanya kini menjadi gelanggang olahraga Sekda Saifullah.
Gor yang dibangun pada tahun 2020 ini memiliki berbagai fasilitas olahraga.
Di lahan seluas 2,2 hektar ini terdapat lapangan tenis,
Lapangan sepak bola, lapangan basket, dan lapangan bulu tangkis.
Ada pula jogging track, jalur pesepeda, hingga berbagai alat kebugaran.
Yang dapat digunakan oleh pengunjung berolahraga.
Nama Sekda Saifullah yang disematkan pada gor ini memiliki alasan tersendiri.
Almarhum Pak Sekda, kontribusi panjangnya buat kota yang dia banggakan.
Buat warga Jakarta yang ia cinta.
Saifullah meninggal dunia akibat COVID-19 pada 16 September 2020 lalu.
Sebelum tutup usia, Saifullah menjabat Sekretaris Daerah Provinsi DKI Jakarta.
Di bawah kepemimpinan empat gubernur sejak tahun 2004.
Untuk mengenang jasanya di bidang pemerintahan,
Gubernur Anies Baswedan kemudian mengubah secara resmi.
Nama Gor Rorotan menjadi Gor Sekda Saifullah pada 16 September 2020.
Nama baru GOR ini pun disambut baik oleh warga.

beliau juga warga asli gororotan katanya saya dengar
Nah, jadi ya untuk mengenang jasa beliau.
Sudah mengabdi pada warga Jakarta.
Karena Pak Saifullah ini banyak sekali jasanya ya untuk pemerintah DKI khususnya.
Selama pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di DKI Jakarta,
Pengelola GOR mewajibkan setiap pengunjung menunjukkan sertifikat vaksinasi COVID-19.
Sebelum memasuki gor.
Jumlah pengunjung pun dibatasi.
Maksimal 50%
Gor ini memiliki kapasitas 300 orang pengunjung.
Ketika fasilitas olahraga di ruang publik sudah dibuka.
Ini artinya ada tanggung jawab besar yang harus kita lakukan bersama.
Ingat, tetap terapkan protokol kesehatan 5M selama Anda berolahraga.
Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak.
Mengurangi kerumunan dan membatasi mobilitas.
Ingat, fasilitas olahraga hanya digunakan untuk berolahraga, bukan berwisata.
Victor Pangaribuan, Daud Thompson, Jakarta.